Kasus ini juga merembet ke ranah parlemen. Anggota DPR Ruhut Sitompul menegaskan kehadirannya.
Dalam pemeriksaan Ahok adalah terkait kapasitasnya sebagai juru bicara tim pemenangan.
Ruhut mengaku tidak khawatir atas tudingan rekan-rekannya sesama anggota DPR.
Yang keberatan dengan tindakannya itu.
Menurut politisi Partai Demokrat itu sebagai juru bicara.
Ia wajib mendampingi Ahok dalam pemeriksaan.
Karena itu ia tidak takut jika nanti dilaporkan atas pelanggaran kode etik ke Mahkamah Kehormatan Dewan.
Saya juru bicara Ahok.
Semua juga tahu kemarin demo-demo ada juga Komisi 3.
Udahlah, jangan mencari yang aneh-aneh ya.
Ini mau laporkan silakan, aku udah capek dilaporkan sama MKD.